Wali Kota Surabaya Tri Rismaharini mengeluhkan kepedulian warga Surabaya.
Terhadap kebersihan lingkungan yang semakin rendah.
Hal ini terbukti saat Minggu pagi Risma membersihkan sampah di kawasan Wonokusumo Kidul.
Namun, warga hanya menonton.
Wali Kota Surabaya Tri Risma hari ini bersama sejumlah staf pemerintah kota hingga pasukan kuning.
Minggu pagi ramai-ramai gotong royong membersihkan sampah dan saluran air.
Yang tersumbat di Jalan Wonokusumo Kidul, Surabaya.
Selain kerja bakti, wali kota juga menurunkan sebuah eskavator.
Untuk mengeruk sampah dan tanaman liar yang mengendap di selokan air.
Tak hanya itu, 5 buah truk juga diturunkan untuk mengangkut sampah yang telah dikumpulkan jajarannya.
Sontak, kedatangan orang nomor satu di Surabaya ini membuat sebagian besar warga terkejut.
Namun sayangnya masyarakat bukannya.
Ikut membantu malah justru menonton dan mengabadikan aksi wali kota dengan telepon genggamnya.
Rendahnya kepedulian warga ini membuat Risma prihatin.
Pasalnya, masalah kebersihan lingkungan yang berakibat fatal karena dapat menimbulkan banjir dan penyakit.
Lihat warganya nggak ada yang peduli sama sekali.
Iya Bu, kenapa itu?
Ya memang daerah sini kayak gitu.
Sebelumnya sama, Bu, kayak gitu?
Wali kota berharap ke depan harus ada pelopor agar warga terus bergerak.
Dan peduli terhadap kebersihan lingkungan.